Staf ahli Gubernur DKI Jakarta Suni Tanuwijaya dan pemilik Agung Sedayu Group Sugianto Kusuma atau Aguan.
Memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Keduanya dimintai keterangan sebagai saksi dalam kasus dugaan suap pembahasan rancangan peraturan daerah.
Raperda Reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Sunny Tanuwidjaja datang terlebih dahulu ke gedung KPK.
Pria yang dikenal sebagai orang dekat Ahok ini tak menanggapi satupun pertanyaan dari awak media.
Setali tiga uang dengan Sugianto Kusuma atau Aguan yang tiba di KPK tak lama setelah Sunny Tanuwijaya.
Kedua orang yang telah masuk dalam daftar cekal KPK ini akan dimintai keterangan mengenai peran mereka.
Dalam kasus dugaan suap terkait pembahasan Raperda Reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Berdasarkan keterangan tersangka Muhammad Sanusi, keduanya pernah berkomunikasi.